Setelah menyindir politikus yang tidak beretika dengan sebutan politikus Sontoloyo,
Kini Presiden Jokowi kembali menyindir politikus dengan sebutan politikus genderuwo.
Politikus genderuwo yang dimaksud adalah politikus yang kerap menyebarkan propaganda yang menakut-nakuti rakyat.
Sebab di tahun politik saat ini dinilai banyak politikus yang pandai mempengaruhi masyarakat dengan membuat ketakutan dan kekhawatiran.
Gendruwo dalam pemahaman masyarakat Jawa berupa makhluk astral yang menakutkan.
Tidak hanya menakut-nakuti, para politikus genderuwo juga dinilai kerap membuat ketidakpastian dan menggiring masyarakat yang tidak benar.
Serta menjadi ragu-ragu.
Menurut Presiden, cara-cara ini adalah cara-cara politik yang tidak beretika.
Meski demikian, Presiden tidak menyebut siapa politikus genderuwo yang disindirnya.
Berpolitik dengan propaganda menakut-nakuti, menimbulkan kekhawatiran, yang kedua ketidakpastian, kemudian apa yang terakhir menjadi keraguan-raguan masyarakat.
Ini cara-cara politik yang beretika seperti ini jangan diterus-teruskan lah. Udah.
Kita harapkan politik kita adalah politik yang penuh dengan kegembiraan, demokrasi kita juga betul-betul.
Pesta demokrasi yang namanya pesta itu misalnya dengan penuh kegembiraan, penuh dengan kesenangan.
Masyarakat dengan kematangan politiknya memberikan suara.
Dengan memilih dengan jernih dan rasional.